Jangan, jangan, jangan. Risa, Risa. Aduh, jangan pergi dong, Risa. Yaudah, yuk. Risa. Ayo, yuk. Aku punya firasat kalau akan terjadi sesuatu yang langka.
Aku harus melihatnya.
Sebenarnya suara apa itu?
Lebih baik aku masuk.
Pribadi tidak setuju.
Dengan rencana Rajo dan juga Ratna ke Jakarta untuk mencari anak kalian.
Di Jakarta sana tidak ada siapa-siapa yang bisa menjaga kalian.
Dan itu sangat berbahaya buat kalian juga.
Kau mengertilah keadaan kami ini.
Tolong dengarkan kami dulu.
Sebenarnya saya pribadi juga tidak setuju keberangkatan kau ke Jakarta ini.
Ini sama sekali tidak merendahkan kemampuan kau, Raju.
Bahwa pada saat ini.
Kau sangat memerlukan pendampingan dari kami.
Dan juga bukan persoalan harga diri.
Ini semata-mata untuk keselamatan kau dan Ratna.
Cobalah kau pikirkan baik-baik.
Tidak mau terjadi apa-apa dengan istri saya.
Maaf, Ratna tidak bisa menjaga diri Ratna dan Rajo.
Saya yang harus menjaga diri.
Menjaga diriku.
Bukan kau yang malah menjaga diri saya sekarang.
Tapi ini masalah anak, Dato.
Masalah anak lang.
Ini semua salah saya.
Cukup kau berkata seperti itu terus.
Kalau kau seperti itu terus.
Nanti lama-lama kau merasa ini semua salah kau.
Kau hanya akan mendolimi diri kau sendiri.
Ada hal yang akan aku ungkapkan sama kalian, tapi
Tapi apa, Datuk?
Anak yang kupikir adalah anak kalian.
Itu sekarang ada di Kaili.
Benar kok. Hah?
Benar kalau dia ada di sini.
Datu bicara seperti itu bukan untuk memperdaya kami.
Agar kami tidak ke Jakarta kan, Datuk? Iya. Sebentar.
Gangguan.
Berasal dari hutan Kumayan, Datuk. Datuk, suara apa itu, Datuk?
Tolong jaga Wiwit. Jangan ke mana-mana.
Rajo, Ratna, tetap di sini. Kita lihat.
jangan raju jangan
Saya ikut. Jangan, Raja. Saya ikut. Dang, Dang. Dang, tolong jangan memaksakan.
Kandang raja seperti ini sekarang. Come on.
Saya tidak bisa berdiam diri macam ini.
Para yang lain itu sedang mencari.
Jual nanti menyusahkan mereka.
raju tunggu di sini
Tutup telinga kau tuh.
Sambil menunggu polisi datang.
Lebih baik kita semua bawa jenazahnya ke dalam rumah.
Bagian apa, Bapak?
Suara apa?
Sakit banget. Aduh, kuping gue sakit banget.
Kalian semua cepat masuk ke dalam rumah.
Ini adalah suara dol.
Berarti ada pertanda buruk.
Dan akan ada hal buruk yang terjadi pada kita semua.
Cepat masuk rumah semua, cepat!
Udah, Kay, bukan waktunya buat kepo.
Suaranya dari arah hutan angker sana.
Aku punya firasat kalau akan terjadi sesuatu yang langka.
Aku harus melihatnya.
Tuh kan, dibilangin gak mau dengerin sih.
Makanya jangan badung jadi cewek.
Please, bantuin aku berdiri dong.
Pokoknya sekarang lo harus pulang.
Gak boleh kabur, gak boleh lari, gak boleh ngebantah.
Udah, tunggu bentar aja.
Sekar Kemuning, lo tuh udah bikin perut gue lapar sekarang.
Gara-gara lari-lari gak jelas dari tadi.
Dan lo udah gak nepatin janji bokap gue buat gak aneh-aneh di desa ini.
Gemes tau gak sih jadinya?
Lo mau ditangkepin preman lagi? Enggak kan?
Gak usah aneh-aneh.
Ilmu apa lagi yang kau mainkan ini?
Saya harus menahannya.
Urusan kita belum selesai, bocah ingusan.
Camkan itu.
Suara apa itu?
Suaranya dari sana.
suara kita disana
Kak Gino.
suara kita disana
Sana.
Jangan ke sana.
Ah.
Sepertinya suara itu.
Dari desa Kumayan yang hilang.
Datuk, ini pasti ada hubungannya dengan keberadaan Desa Kumayan.
Biasanya menunjukkan sesuatu yang akan muncul atau datang.
Suara apa itu?
Suara apa itu?
Sepertinya suaranya berasal dari sana, Pak.
Ah, Bapak.
Bapak.
Bubar, Pak, bubar.
Di sini tidak kondusif semuanya.
Pak, tolong menyingkir dari sini, Pak.
Berbahaya buat kalian.
Cepat tinggalkan tempat ini.
Tempat ini tidak aman buat kalian.
Cepat pergi dari sini.
Kami tidak tahu apa yang akan terjadi.
Tidak ada yang bertanggung jawab terhadap diri kalian.
Suaranya berasal dari hutan ini.
Tapi saya sama sekali tidak melihat siapa yang memainkannya.
Ya itulah Gumara.
Mungkin itu sebabnya mereka tetap di sini.
Mereka penasaran dari mana asal suara ini dan kenapa.
Lalu bagaimana cara kita menjelaskan kepada para warga?
Supaya mereka menyingkir dari sini.
Kita saja tidak tahu.
Dari mana asal suara ini?
Untuk mengusir mereka dari sini.